Kita ke ibu kota, sambungan siar muai atau expansion joint di flyover Kemayoran yang sempat renggang kini sudah diperbaiki.
Arus lalu lintas dari arah Gunung Sahari menuju Kemayoran yang sempat tersendat pun sudah kembali normal.
Inilah kondisi sambungan beton atau biasa disebut expansion joint di flyover Kemayoran yang sudah diperbaiki.
Sudah sejak 3 bulan lalu sambungan ini renggang antara 10 hingga 20 cm.
Kondisi ini membuat khawatir para pengendara yang melintas.
Flyover milik Dewan Pengendalian Pengawas Pembangunan Kawasan Kemayoran atau DP3KK ini sudah diperbaiki pada Sabtu kemarin.
Perbaikan dimulai dengan memperbaiki sambungan dan mengaspal kembali.
Arus lalu lintas yang sempat tersendat saat proses perbaikan pun kini kembali normal.